Satu itu menjadi penting, itu adalah nilai plus.
Ibu Zelda Wulan Kartika, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami. Sehat selalu, kamsahamnida.